Pemuda ini berusaha kabur saat petugas Satpol PP Kabupaten Cirebon, Jawa Barat merazia hotel.
Petugas pun langsung mengejar dan mengamankan pemuda tersebut.
Awalnya ia sempat tidak mengakui bersama pasangan perempuan di dalam kamar hotel.
Namun saat didesak, ia terbukti bersama seorang wanita bukan pasangan sah di dalam kamar hotel.
Dalam razia di hari Valentine ini, petugas mengamankan sebanyak 20 muda-mudi yang bukan pasangan sah.
Serta dua orang PSK layanan online.
Mereka langsung digelandang ke kantor Satpol PP untuk didata dan diberikan pembinaan.
Mereka adalah pasangan muda-mudi yang belum bisa memberikan bukti bahwa mereka adalah pasangan yang sah.
Berupa dokumen ataupun sejenisnya.
Razia Valentine juga digelar tim gabungan di 12 hotel di Surabaya pada Senin sore.
Di razia ini 21 pasangan di luar nikah di
Diamankan dan langsung digelandang ke kantor Satpol PP.
Satu hotel juga disegel petugas karena tidak menerapkan sistem protokol kesehatan.
Seluruh warga yang terjaring akan menjalani swab.
Jika ditemukan ada yang positif akan dibawa ke isolasi terpusat di Hotel Asrama Haji Surabaya.
Selain merazia hotel, Satpol PP Kota Surabaya juga melakukan razia minimarket.
Untuk mengantisipasi paket Valentine yang diselipi alat kontrasepsi.
Jadi kita melakukan razia terhadap ornamen.
Ornamen Valentine yang di situ ada alat kontrasepsi.
Pertanyaannya, loh kalau gitu nggak boleh lah kita jual alat ukur.
Boleh, jual alat kontrasepsi boleh.
Tapi ketika jual ornamen-ornamen Valentine yang diselipkan itu,
Berarti itu ada unsur untuk mengajak orang.
Satpol PP juga mengimbau kepada pegawai minimarket.
Untuk tidak menjual alat kontrasepsi kepada anak di bawah umur.
Tim Liputan CNN Indonesia.